Isi formulir pendaftaran.
Mainkan game Chico Run.
Dan raih skor tertinggi dalam leaderboard group.
Total hadiah ratusan juta rupiah. Di Kikoran Competition.